Sejak diakui oleh Belanda dengan nama Netherlands New Guinea pada abad ke-19.
Hingga perubahan nama menjadi Papua di bawah instruksi Presiden Gus Dur pada tahun 1999 lalu.
Keberadaan wilayah paling timur Indonesia ini masih penuh dengan masalah ya sampai saat ini.
Dan banyak hal yang saat ini juga menjadi sorotan pemerintah.
Hingga isu energi di mana masyarakat ketenagalistrikan Indonesia yang terafiliasi dengan PLN.
Dan tentu saja yang belum lama terjadi adanya isu rasisme ya terhadap mahasiswa Papua di Jawa Timur pada tanggal 17 Agustus lalu.
Lalu, benarkah ini merupakan sebuah gambaran bahwa masyarakat Papua sebenarnya masih belum benar-benar merdeka?
Seperti masyarakat Indonesia lainnya.
masyarakat indonesia lainnya harus berhati hati benda misalnya
Semata-mata hanya disebabkan oleh.
Isu rasisme. Namun,
Hal tersebut merupakan eskalasi.
Dari luka hati warga Papua.
Yang sudah ada sejak lama.
Penanganan pihak militer yang dianggap
Represif pun justru memperkeruh suasana.
Menurut Ketua DPR.
Bambang Susatyo, penyelesaian.
Masalah di Papua membutuhkan proses.
Berkelanjutan, dimulai dari
Dialog pendekatan dari hati hingga.
Penyempurnaan dana otsus bagi.
Masyarakat Papua. Kita pun
Dapat mencontoh pendekatan.
Yang dilakukan oleh mantan Presiden.
Gus Dur yang dianggap berhasil.
Mendapatkan kepercayaan warga Papua.
Yang saat ini dirasa.
Sudah mulai memudar.
Ya, pemerintah terus berupaya.
Meningkatkan taraf hidup masyarakat Papua.
Serta mewujudkan keadilan dan
Kesejahteraan bagi mereka.
Tapi apakah langkah-langkah pemerintah
Selama ini sudah tepat. Kita akan.
Membahasnya bersama dua narasumber.
Yenny Wahid dari Direktur The Wahid Institute.
Dan juga Lenis Kogoya.
Halo Mbak Yeni dan juga Pak.
Lenis ya. Nah, kita.
Papua itu sudah berada di.
Pangkuan Pertiwi ini kan sejak tahun 19.
Kita sekarang tahun 2000 hampir.
Tahun 2020 masalah.
Yang dihadapi dan harus.
Diselesaikan baik oleh pemerintah.
Maupun kita semua terhadap Papua ini.
Masih begitu banyak.
Dan salah apalagi dengan kejadian-kejadian.
Yang tidak lama ini.
Ya, masalah rasisme juga.
Dan akhirnya mengungkit kembali masalah.
Perasaan ketidakadilan dan lain.
Menjadi sesuatu yang
Mengkhawatirkan kita semua. Belum lagi.
Atau intervensi dari pihak-pihak.
Luar yang mungkin ingin memanfaatkan.
Situasi seperti ini, walaupun sudah jelas.
Kalau dari pihak Indonesia, Papua itu.
Bagian dari NKRI, sudah tidak bisa.
Ditawar lagi. Tapi sebenarnya.
Mungkin kita bisa mulai ya.
Bu Yeni dan Pak Lenis juga.
Supaya langkah-langkah ke depannya.
Menselesaikan masalah yang fundamental itu.
Bagian dari asal usul.
Politik dari Papua itu sendiri.
Yang sampai saat ini tuh masih menjadi.
Perdebatan pada dan kita ingat pada.
Tahun 2001 di bawah Presiden Gus Nur.
Ayahanda Bapak itu ada yang namanya.
Otsus Papua yang sebenarnya kan.
Merekognisi, memberikan hak-hak khusus.
Kepada Papua itu sendiri. Bagaimana?
Mbak Yeni melihat ini masalah sejarah?
Cara menyelesaikannya yang baik ya, sehingga.
Kita juga paham di Indonesia ini dan.
Dunia internasional juga paham ya.
Sebenarnya apa yang terjadi? Jadi.
Memang ini salah satunya masalah.
Besarnya adalah masalah kesenjangan, Mbak Desi.
Dan masalah kesenjangan itu termasuk.
Di antaranya adalah kesenjangan persepsi.
Cara pandang Papua dari sudut pandang.
Bangsa Indonesia yang lainnya dan.
Cara pandang masyarakat Papua pada.
Sebagian memandang apa namanya diri.
Mereka dalam bingkai NKRI ini. Termasuk
Di dalamnya adalah sejarah bergabungnya.
Papua ke Indonesia. Dan ini sejarah yang
Mungkin kita sendiri ya di seluruh Indonesia.
Kurang paham atau tidak mengerti apa.
Sebenarnya yang terjadi prosesnya? Jadi setelah
terjadi new york agreement tahun seribu sembilan ratus enam puluh
Agustus 1962. Kenapa setiap tanggal 15
Agustus selalu ada rame-rame karena.
Sebagian orang yang memang melihat itu.
Sebagai tanggal bersejarah. Nah, jadi.
tujuh belas agustus seribu sembilan ratus enam puluh dua ada new york agreement yang
Intinya mengatakan bahwa ditandatangani.
Papua ini bagian dari Indonesia, tetapi.
Harus ada beberapa hal yang harus.
Dilaksanakan oleh pemerintah Indonesia.
Misalnya harus melaksanakan pembangunan.
Ekonomi ya secara cepat, akselerasi.
Pembangunan ekonomi di sana. Yang kedua,
Juga ada penentuan referendum masyarakat.
Papua ini mau bergabung dengan Indonesia.
Atau tidak. Lalu kemudian referendum itu.
Dilaksanakan yang namanya PPRA.
Itu. Nah, dari situ perwakilan.
Masyarakat Papua lebih dari 1.000 orang.
Berkumpul dan apa namanya melaksanakan.
Hak referendumnya. 1.000 orang. Nah, ini mungkin.
salah satu yang dipermasalahkan ini salah satu
Contentionnya. Ini salah satu hal yang.
Ada sebagian masyarakat Papua masih.
Mengatakan bahwa oh ini nggak betul dong.
Tidak semuanya apa namanya.
Diwakili, bukan one man one vote.
Tetapi memang sampai sekarang kan sistem di Papua.
Juga sistem noken masih ada ya Pak Denis.
Masih berlaku sampai sekarang khusus di Papua.
Representasi masyarakat terdalam satu.
Nah, apa pun perkara bahwa ini.
Yang satu memandang seperti apa.
Yang satunya lagi memandang tidak syah.
Tetapi secara hukum internasional ini sudah diakui.
Diakui oleh PBB dengan resolusi 25.

Intinya bahwa Papua.
Sudah menjadi bagian dari Indonesia.
Jadi sebenarnya kalau dipertanyakan juga.
Oleh pihak internasional Indonesia cukup.
Confident bahwa ini tidak akan dikabulkan oleh.
Pihak-pihak internasional ya, PBB, bahwa.
Keberadaan Papua itu merupakan bagian.
Yang sah dari NKRI.
Jarang dalam sejarah hubungan.
Dikabulkan sampai dua kali, diulang.
Nah, yang pertama itu.
Walaupun dianggap cacat.
Yang menganggap cacat kan hanya
Negara Afrika, 93 negara.
Menganggap ini sah.
Jadi kalau voting ya sudah jelas menang gitu ya.
Nah, yang kedua ada yang mengatakan.
Ini sama dengan tim-tim.
Beda sekali, legal standingnya beda.
Pijakannya berbeda. Tim-tim itu.
Dulu masuk dalam yang namanya.
Dan di bawah koloni Portugal kan Di bawah
Papua tidak, tidak pernah.
Jadi beda sekali, awalannya sudah.
Prosesnya juga beda.
Baik Pak Lenis, mungkin ini untuk pertama kalinya di bawah.
Presiden Jokowi, kita ada staf khusus.
Ya Presiden untuk Papua. Bagaimana
Melihat ke depan supaya masalah.
Sejarah dan juga status politik ini.
Bukan lagi menjadi.
Batu ya yang.
Papua itu sendiri dan.
Kalau tidak salah kan di otsus itu kan harusnya.
Ada yang namanya Komisi Kebenaran.
Dan rekonsiliasi yang harusnya dibentuk ya.
Hal ini. Menurut Anda bagaimana?
Kalau saya kembali lagi ya.
Terus nama Papua.
Orang tua kasih nama kembali.
Irian nama kembalikan nama Papua.
Presiden Gus Dur waktu itu mengembalikan.
Jadi kesan orang Papua.
Orang tua itu.
Nama baiknya sekarang selalu ingat.
Terus itu sekarang sejarah.
Jadi saat itu kan juga.
Tim 100 datang ke istana.
Terus minta referendum hal yang sama sekarang.
Kita bicara ini.
Tapi setelah itu.
Tau menawar akhirnya kasih.
Otsus itu Undang-Undang Nomor.
Di situ kan ada.
Tiga kewenangan yang dikasih.
Kewenangan pertama adalah gubernur itu harus.
Wakil gubernur orang Papua.
Bupati orang Papua.
SKPD ya tidak diatur.
Dalam undang-undang, tapi.
Orang rambut keriting kulit hitam.
Sampai hari ini.
Kewenangan itu diberikan.
Terus ada lagi kewenangan untuk keuangan.
Keuangan itu uang dari Otsus sekarang 8,3.
Langsung ke rekening.
Masuk ke pemerintah provinsi.
Di situ ada lagi namanya afirmasi.
Baru lembaga masyarakat.
Dana anggaran semuanya.
Mengatur itu semua.
Sekarang ini ada yang satu regulasi.
Contoh ya, afirmasi ini.
Contoh ini kecil aja, yang lain-lain.
Saya tidak ceritakan, ini memang satu contoh.
Nah, udah dijelaskan bahwa.
Kepada agama, adat, dan.
Sampai hari ini belum ada yang regulasi.
Situ melaksanakan perdasus itu.
Menteri Dalam Negeri kasih surat kepada gubernur.
Segera melaporkan dana.
Dikasih waktu 2 sampai 3 bulan.
Tapi sampai bulan terlambat.
Bulan Juli kemarin dana juga tahan.
Tapi udah dicairkan lagi.
Kita rapat balik lagi.
Syaratnya kalau boleh dicairkan.
Tapi syaratnya nanti bikin surat.
Edaran kepada bupati.
Sampai hari ini belum bikin surat edaran.
Jadi di sini ada kalang kabut di situ.
Jadi kenapa uang itu bisa keluar?
Udah dikasih karena tujuannya adalah.
Uang untuk adat punya itu.
Khusus masyarakat adat.
Di situ kan ada Odoapi, Odopolo, tua-tua adat.
Nah, itu dana itu kasih mereka.
Lembaga masyarakat adat yang terima.
Dibagi itu masyarakat adatnya.
Untuk masalah ulayat, masalah keamanan.
Mereka di situ. Ya, mungkin.
Ini bisa berarti ada masalah banyak sekali.
Yang merupakan implikasi dari.
Termasuk misalnya masalah.
Merasa dimarginalisasi dan lain sebagainya.
Yang juga selama ini.
Mungkin ada ya kegagalan ya.
Dianggap kegagalan dalam pembangunan.
Kesehatan, pendidikan, dan lain sebagainya.
Mungkin ini salah satu merupakan masalah.
Pelik yang harus diselesaikan oleh pemerintah.
Hal yang masalah status politik karena.
Ini selalu ya menjadi.
Dengan adanya pengibaran.
Bendera Bintang Kejora dan lain sebagainya.
Ini bagaimana menurut Pak Lenis?
Apa yang harus dilakukan supaya
Ke depan ini bisa diselesaikan?
Karena masalah truth and.
Reconciliation atau kebenaran dan rekonsiliasi.
Ini menurut saya ini kan penting.
Dilaksanakan karena merupakan bagian.
Dari otsus yang memang.
Dan harusnya dipenuhi pada tahun.
Dari tahun 2001.
Kita bicara Papua itu tidak bisa kita potong.
Tapi mulai kita kembali akar masalah.
Kalau kita bicara masalah.
Berarti yang dengan sama konsepnya.
Sama juga minta referendum.
Mungkin belum diterapkan.
Sila kelima misalnya.
Keadilan ini belum merasakan.
Akhirnya kan dikasih otsus ini sama saja.
Jadi saya sekarang ini saya minta itu.
Undang-undang otsus itu.
Di mana adalah kesalahannya di mana.
Sama saja kemerdekaan ya.
Untuk pendidikan, kesehatan, ekonomi semua ada di dalam.
Jadi di situ revisi dulu.
Nanti kalau pemerintah provinsi mengatakan.
Bahwa di sini kewenangannya cuma ini.
Kalau ini tidak. Nah, terus.
Tidak pernah bikin.
Nanti ketahuan dari situ.
Terus kewenangan pemerintah pusat bagaimana untuk
Membina pemerintahan Papua.
Misalnya apakah per tahun.
Ada evaluasi itu tidak.
Terus permintaan dari pemerintah Papua.
Penggunaan anggaran tersebut.
Apa pemerintah pusat melayani atau tidak? Di mana kecurigaannya?
Karena yang sekarang dijawab.
Undang-undang apa itu otsus dalamnya cuma.
MRP, Majelis Rakyat Papua.
Sekarang kursi otsus.
Itu. Jadi selain dari itu.
Harus cek dulu. Jadi kita supaya tahu.
Kesalahannya ada pemerintah pusat.
Atau pemerintah daerah. Ini.
Ini penting. Jadi
Revisi terhadap undang-undang otsus itu perlu.
Kita istirahat sebentar, Mbak Yeni.
Dan juga Pak Lenis, tapi kita akan.
Segera kembali, tetaplah bersama Insight.
Masih bersama Insight, kita lanjutkan.
Dialog bersama kedua narasumber kita.
Yenny Wahid, direktur ya dari.
The Wahid Institute dan juga Lenis Kogoya.
Staf khusus Presiden untuk Papua.
Kita berdiskusi mengenai apa yang perlu kita.
Lakukan ya untuk memperbaiki.
Masa depan Papua.
Dan memang kalau saya lihat komitmen.
Presiden Jokowi itu cukup kuat ya, sering berkali-kali berkunjung sana, membangun infrastruktur dan lain sebagainya.
Dan juga terakhir ini kan bertemu dengan 61 tokoh Papua ya kira-kira untuk duduk bersama menyelesaikannya.
Tapi sampai sekarang ini kelihatannya kan masih banyak hambatan dan tadi menarik Pak Lenis katanya undang-undang otonomi khusus ini harus direvisi.
Jangan terjadi kesenjangan antara persepsi dari pemerintah pusat dan juga persepsi dari masyarakat Papua itu sendiri.
Mungkin otonomi khusus ya, mungkin artinya bisa mendapatkan merdeka dan lain sebagainya di akhir itu.
Tapi tidak bisa dipungkiri ya, sejak tahun 69 ya, itu sampai sekarang ini masih banyak terjadi istilahnya pelanggaran HAM dan juga approach kekerasan yang dilakukan di sana terhadap masyarakat Papua.
Dalam menyelesaikan kasus biasanya di situ ada pakai approach itu pakai aparat kekerasan dan lain sebagainya.
Rasa ketidakadilan, kecurigaan, ketidaknyamanan dan lain sebagainya.
Mbak Yeni ini ke depannya itu bagaimana supaya ya ini tidak terjadi lagi.
Karena sangat krusial pada intinya kalau semua happy di situ kan pasti masalah ini tidak masalah.
Merdeka dan lain sebagainya tidak akan timbul kan.
Betul. Jadi memang saya pernah membaca sebuah laporan yang dikeluarkan dari Lowy Institute.
Dia menilai, dia melihat, menganalisa macam-macam tipe kekerasan yang.
Terjadi di Papua dan West Papua gitu ya.
Ada tiga tipe kekerasan besar ya yang digolongkan gitu dalam tiga kelompok besar.
Yang pertama, kekerasan dilakukan oleh aparat negara.
Yang kedua, kekerasan dilakukan oleh gerakan separatis.
Yang ketiga, kekerasan dilakukan oleh sesama masyarakat sendiri.
Misalnya adalah kelompok-kelompok antar suku dan lain sebagainya.
Yang cukup membuat apa namanya terkejut.
Karena ini berbeda dengan persepsi yang ada.
Terutama di dunia internasional.
Bahwa jenis kekerasan paling banyak yang dilakukan itu adalah jenis kedua.
Kekerasan yang dilakukan oleh kelompok separatis.
Bahkan di situ disimpulkan salah satu headingnya dalam artikel itu dikatakan bahwa.
Kelompok separatis membunuh secara lebih efisien dan lebih banyak.
Saya cukup kaget membaca datanya juga.
Oh, saya pikir selama ini aparat lebih banyak.
lowy institute ya
Nah, jadi intinya bahwa memang ada lingkaran kekerasan.
Yang harus segera dihentikan di Papua ini.
Terlepas yang melakukan siapa.
PR kita bersama adalah memastikan bahwa anak, terutama anak-anak kecil di Papua tidak terekspos terus-menerus.
Oleh lingkaran kekerasan, budaya kekerasan yang ada.
Dan ini kan akan berpengaruh terhadap kehidupan sosial, ekonomi, budaya yang ada di sana itu sendiri ya.
Tapi di sisi lain kekerasan dilakukan oleh aparat ini juga harus disikapi oleh negara.
Lenis, tadi menarik menurut Anda otsus itu sendiri harus direvisi.
Supaya tidak ada lagi kesenjangan dalam pemahaman dan juga bisa diterapkan sebaik-baiknya itu bagaimana khusus untuk masalah ini?
Karena ini inti ya, masa kekerasan, masalah.
Ya, jadi kalau contohnya anak kecil marah itu kan mungkin sesuatu mamanya atau bapak belum kasih.
Jadi melihat mungkin negara melihat memandang Papua itu semuanya sama.
Tapi sekarang di Papua terjadi sekarang adalah.
Ada yang bilang kelompok Merah Putih, anak pejuang-pejuang.
Terus ada juga kelompok untuk Papua Merdeka.
Nah, dua sisi ini yang sekarang berkembang di Papua.
Jadi kalau di Papua ini kan sudah ini udah mulai muncul antara Papua dengan Jakarta jadinya seperti kayak.
Terjadi di Fakfak itu kan bakar kantor DAF ya, dibakar kayak gitu.
Saya khawatirkan ke depan.
Jangan sampai ada terjadi antara kita, Papua dengan Papua.
Kita berkelahi, akibatnya Papua rasa tidak aman.
Karena di situ juga ada kesenjangan antara masyarakat pegunungan dan masyarakat pantai.
Mungkin tidak sejalan juga ya, tidak sevisi.
Iya, itu. Seperti yang kemarin yang masyarakat kita yang datang.
Sekarang isu bangunnya sekarang begitu juga.
Apakah betul-betul mewakili?
Itu tadi kan 7 wilayah adat di sana.
Kalau di Papua itu ada Onaik.
Di gunung itu kita sebutkan onaik.
Nah, saya tidak melihat tujuh wilayah adat.
Jadi ini orang tua yang datang.
Jadi menyampaikan aspirasi.
Itu bagian dari aspirasi.
Gubernur dan Papua.
MRP Papua Papua Barat.
Dan juga DPR.
Minta ke presiden untuk apa, mau apa.
Masyarakat udah menyampaikan.
Nggak perlu lagi berdebat.
Nah, itu saya mau sampaikan itu.
Jadi kita harus hargai yang tuan tanah.
Yang ada di Port Numbay.
Jadi tidak harus pecahkan tujuh wilayah datang.
Tapi kita menyampaikan sisi adatnya.
Dan dia dari rumah keluar.
Naik adat keluar.
Jadi kita harus hargai.
Ya, tergantung presiden.
Yang mana yang diprioritas.
Mana yang tidak prioritas.
Ini tidak perlu didebat. Nah.
Yang paling penting di dalam satu poin yang dimasukkan adalah.
Di situ revisi undang-undang khusus.
Itu yang penting.
Undang-undang di situ sudah mengatakan.
Sembilan usulan tadi.
Sudah ada di dalam revisi undang-undang otsus.
Jadi kita kembali lagi melihat bahwa.
Yang pada saat yang tim 100 datang.
Baru memberikan kemerdekaan penuh.
Dalam arti ini.
Undang-undang Otsus itu.
lihat kembali lagi sebelum dua ribu dua puluh satu
Kalau katakan pemerintah pusat yang salah.
Kami marah karena kamu salah.
Silahkan kasih tahu. Maksudnya gitu.
Kalau pemerintah provinsi yang salah.
Dari pusat.
Eko yang salah.
Supaya masyarakat tahu masalahnya.
Ya, berarti kan harus ada dialog ya.
Itu.
Sekarang saya bicara zaman.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Mau tegakkan sila kelima.
Keadilan sosial bagi seluruh.
Kalau misalnya SDM.
Dulu kami belum ada polisi.
Paulus Waterpauw.
Jokowi masuk.
Diangkat jadi Kapolda Papua.
Itu jadi Panglima Papua.
Papua Barat itu orang 45.
Jadi ada beberapa kita.
Lembaga adat saya kasih rekomendasi.
Ada juga ajudan presiden. Iya.
Itu jadi bintang dua semua sekarang.
Dari bintang satu naik.
Ajudan presiden pun.
Mau penerimaan kepolisian.
Itu ada berapa satu-satu masuk.
Semua kementerian ini.
Kementerian ini semua ada anak-anak Papua.
Terus di istana pun.
Termasuk saya dengan staf di bawah itu ada anak Papua semua.
TPN harus ada juga.
Kita dikasih sekolahkan.
seribu lima ratus seribu enam ratus anak papua setiap tahun kami buat keluar
Taruh Aceh sampai di Manado.
Itu biaya semua dari pusat.
Ribu di Papua.
Sisanya dari pusat sini.
Jadi itu mereka masuk di kos-kos.
Di mana dia mama atau bapak ada di situ.
Anak itu dia masuk.
Dia jadikan wali orang tua.
Nah, ini terjadi.
Jadi 5-10 tahun ke depan untuk SDM Papua.
Itu akan terjawab.
Jadi tidak ada lagi mungkin kita mengatakan bahwa pesimis.
Tapi kita optimis bahwa Papua akan terjadi terdepan.
Tapi Pak Lenis, Anda sendiri melihat.
Ini kan ada Papua.
Kemudian ada pemekaran.
Papua Barat dan lain sebagainya.
Dan antara sering terjadi juga konflik antar suku dan lain sebagainya.
Itu bagaimana menurut Pak Lenis?
Untuk mengurangi konflik-konflik yang memang terjadi di tanah Papua itu sendiri.
Waktunya kita bicara untuk masalah pemekaran.
Karena di sana itu geografisnya yang sulit.
Jangkauannya yang susah.
Contoh dari Jayapura Wamena itu 500 kilo.
Tapi itu perlu ada pemekaran atau bisa menimbulkan masalah?
Ada 13 sampai 14 kabupaten.
Berarti kan layak biaya provinsi.
Terus Papua Tengah misalnya.
Tergantung pemerintah mau jawab yang mana.
Terus ada kabupaten-kabupaten.
Ya tidak bisa jangkau pun dikasih, Pak, Ibu.
Jadi saya kira kalau bicara kita buka isolasi.
Terus transportasi kita buka.
Sepanjang transportasi misalnya 500 kilo yang tadi saya bilang.
Itu sepanjang jalan itu kita bikin namanya transmigrasi lokal.
Jadi masyarakat di sana numbuk.
Kita taruh situ.
Di situ ada kios.
Ada juga balai pendidikan.
Lalu di situ juga swalayan dibuka.
Akhirnya satu kawasan.
Sepanjang jalan ini.
Jadi jalan di sepanjang jalan setiap transisi itu tidak ada yang kosong.
Semua manusia pasal.
Tapi berikan perkebunan.
Misalnya perkebunan sagu.
Jadi ada kegiatan ekonomi yang bisa meningkatkan kesejahteraan.
Ini harus dilakukan.
Baik, Mbak Yani, tadi saya tertariknya mengenai ya masalah bagaimana pengadilan ya.
Istilahnya terhadap kekerasan dan lain.
Kita kan tidak bisa dilupakan begitu saja.
Menurut Anda tuh jalan keluarnya?
Apa yang harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia supaya lebih sensitif dan lebih inilah dalam menerapkannya?
Supaya tidak terjadi lagi pelanggaran pelanggaran ini.
Papua itu unik ya.
Karena masyarakatnya sangat menekankan pada pendekatan kebudayaan.
Nah, dalam hal ini bagaimana caranya kita menggali sisi ini.
Sehingga bisa menjadi salah satu mekanisme penyelesaian persoalan yang ada sekarang.
Nah, apa namanya?
Apakah bisa dengan melalui pendekatan budaya, bisa melalui pendekatan adat.
Bisa juga melibatkan tokoh-tokoh agama dalam penyelesaiannya.
Tetapi yang paling penting itu ada penyelesaian, Mbak.
Karena kita membangun, kita memberikan begitu banyak uang.
Kita pembangunan dan lain sebagainya.
Tapi ibaratnya orang masih sakit hatinya.
Terus kemudian lukanya tidak diobati tapi hanya ditambal.
Pasti masih marah.
Nah, caranya bagaimana?
Memang harus berdialog secara jujur gitu.
Termasuk di antaranya terhadap hal-hal yang sifatnya simbolik bagi mereka.
Misalnya soal bendera bintang kejora.
Ini saja juga masih ada disparitas persepsi.
Antara kita memandang Bintang Kejora, masyarakat dan aparat memandang Bintang Kejora dan masyarakat Papua sendiri.
Padahal dalam undang-undang Otsus itu dijelaskan.
Itu sebagai simbol dari budaya, kultura.
Bukan sesuatu yang mengimbangi atau sejajar Ya, asal dikibarkannya di bawah bendera merah putih gitu. Putih. Iya.
Nah, itu sebetulnya hal-hal seperti itu bisa kita eksplorasi lebih lanjut.
Kita samakan persepsi melalui dialog.
Ada kesepakatan termasuk juga penyelesaian masalah-masalah pelanggaran HAM di masa lalu.
Mau diselesaikan seperti apa.
Kita undang para kepala suku.
Kalau di antara, setahu saya, di antara para kepala suku, di antara suku-suku juga ada penyelesaian adat ya Pak ya.
Yang bisa dilakukan ketika ada apa namanya, ada pertikaian terjadi.
Mungkin ini cara yang sama, mekanisme sama bisa kita terapkan.
Baik, kita break sebentar ini dan juga Pak Enis.
Tapi tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan kembali sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita lanjutkan dialog bersama Yenny Wahid, Director dari The Wahid Institute.
Dan juga Lenis Kogoya, staf khusus Presiden untuk Papua.
kita membahas mengenai apa langkah langkah pemerintah
Langkah-langkah pemerintah dan kita masyarakat semua yang harus dilakukan untuk memperbaiki lah provinsi tertimur di Indonesia.
Ini tadi ada yang menarik mengenai ya penanganan konflik.
Karena Papua biasanya ya kita kalau di berita itu ya konflik yang di kekerasan dan lain sebagainya.
Keterbelakangan dan banyaklah aspek aspek yang harus ditangani.
Menurut Pak Lenis, penanganan konflik yang paling efektif ya.
Baik konflik antar warga di Papua sendiri.
Maupun antara ya pusat dan daerah.
Jadi saya di lembaga masyarakat adat itu ada menangani masalah bidang peradilan adat. Peradilan adat.
Ya, bidang hukum.
Di situ kita ada.
Jadi contoh terjadi di Papua, misalnya perang suku.
Nah, mulai kayak seperti Puncak Ilaga waktu itu bunuh-bunuhan habis-habis itu.
Itu saya sebelum saya turun mereka masih perang terus.
Tapi setelah saya turun.
Karena di dalam.
Di lembaga masyarakat adat itu.
Ini kan kita perang antara suku.
Nah, sebelah kelompok ini ada ketua lembaga adat.
Karena di
Dia ada di ketua lembaga.
Ada di sini ada kampung.
Di sana ada ketua LMA.
Jadi begitu saya turun, mereka dengar kepala ketua lembaga, kepala suku turun.
Itu semua mereka mau ingin ketemu.
Jadi tadinya mau perang bunuh-bunuhan, tapi mereka diam semua.
Begitu saya turun, malah sebelah-sebelah saya bisa datang.
Jadi yang ketua lembaga adat sebelah yang pihak yang pertikai ini.
Dia bisa datang komunikasi.
Di sana juga berkomunikasi akhirnya.
Saya mediasi sebentar lagi sudah selesai.
Itu Puncak Ilaga.
Terus di Tolikara juga sama.
Tolikara dua kali perang.
Terus saya bisa selesaikan.
Terus juga di Tolikara itu ada terjadi ada orang isunya.
Tolikara dan bakar masjid ya itu.
Nah, itu saya mediasi.
Terus juga palang jalan.
Itu hampir sebulan lebih.
Semua pegang panah.
Ya, aparat pun turun model apa pun tidak bisa.
Begitu saya turun, mereka dengar saya turun.
Itu langsung jemput saya.
Baru saya yang buka sendiri.
Tapi kuncinya apa dalam hal ini? Ini
Karena ketokohan atau bagaimana?
Ada caranya Ada cara-cara yang tertentu. Terus yang kedua.
Ketiga lagi Bu. Di
Timika ini kan perang, perang, perang terus.
Begitu saya turun.
Ya, memang Timika ini kan konsepnya kepala ganti kepala.
Yang sebelah sana ada lima mati.
Tapi begitu saya turun.
Saya damaikan karena konsep yang tadi.
Ada ketua lembaga adat di sana, di sana.
Begitu mereka dengar saya sudah ada di situ.
Mereka semua diam.
Besok dia udah selesai.
Jadi masalah di Papua itu harus bawa peradilan adat.
Karena saya lakukan misalnya perdamaian ini.
Di sini dia bikin pasukan.
Di sana dia bikin pasukan.
Baru di sini saya taruh kayu setengah.
Baru di sini pegang panah berapa orang, pegang panah berapa orang.
Dari sini dia melewati ke sana.
Dari sana dia melewati ke sini.
Bunuh babi lempar ke sana.
Dari sana bunuh babi lempar ke sini.
Tapi kalau misalnya konfliknya dengan aparat dalam hal ini.
Misalnya polisi tembak masyarakat.
Dia tinggal di mana dulu?
Kalau dia memang tinggal di wilayah Papua.
Di bawah penguasaan kepala suku peradilan.
Asal masyarakat mengadu kepada siapa?
Masyarakat mengadu kepada peradilan adat.
Berarti peradilan adat yang menuntut.
Yoni, saya ingin menanyakan sesuatu karena yang baru baru ini masalah rasisme dan lain sebagainya.
Itu kan sangat buruk sekali ya bagi bangsa kita itu sendiri.
Bagaimana supaya tidak ada lagi terjadi masalah rasisme.
Jadi memang ini bukan cuma masalah antar negara.
Terhadap perlakuan negara.
Terhadap masyarakat Papua.
Tetapi juga antar masyarakat.
Sesama warga bangsa kita.
Dari berbagai etnis yang berbeda ini.
Cara memperlakukan kita satu sama lain kadang-kadang ini memang kurang baik.
Dan perlu kita ubah.
Kita kadang-kadang terjebak pada stigma-stigma.
Orang Jawa begini, stereotip.
Orang Jawa begini, orang Papua begini.
Orang Sulawesi begini, orang Minang begitu, dan lain sebagainya.
Nah, kadang-kadang itu membuat kebekuan-kebekuan dan membuat konflik-konflik kecil.
Dan kadang menimbulkan diskriminasi.
serta tindakan rasisme
Tindakan rasial dalam kita memperlakukan sesama.
Namun secara besar Mbak, secara masyarakat.
Saya rasa memang kita harus lebih merangkul lagi masyarakat Papua.
Sehingga mereka menjadi bagian dari kita.
Salah satunya adalah dengan representasi mereka di layar kaca.
Contohnya nih gampangnya ya.
Kita melihat bahwa sekarang iklan dan lain sebagainya.
Salah satu standar kecantikan hanya kalau kulitnya putih, rambutnya panjang.
Nah, sehingga ketika
Bukan bagian loh.
Kalau rambutnya keriting dan kulitnya agak gelap,
Itu kurang terwakili.
Dalam contohnya ya, dalam landscape standar kecantikan kita.
Ini kan upaya yang harus dimulai oleh semua.
Mengikutsertakan semua warga Papua.
Sehingga mereka merasa menjadi bagian dari Indonesia.
Sama-sama dianggap sebagai orang yang punya sesuatu.
Sesuatu untuk dikontribusikan gitu ya.
Barangkali CNN bisa memulai salah satu penyiar dari Papua.
Itu kita harus melakukan refleksi diri juga.
Karena ya seberapa besar sumbangan kita juga terhadap apa yang terjadi di Papua.
Kita semua harus bertanggung jawab.
Ya memang selama ini kesenjangan juga dalam segala aspek ya.
Bukan saja kesenjangan politik, ekonomi, sosial, tapi budaya.
Dan juga bagaimana kita memperlakukan.
Dan kalau memang kita menganggap bahwa kita semua satu keluarga ya.
Kita harus memperlakukan semua itu seperti saudara.
Bukan memisah-misahkan bahwa oh ini dan lain sebagainya.
Jadi jangan sampai ada lagi Mbak, terus tidak menerima kos mahasiswa Papua.
Itu membuat
Jadi berarti juga harus ada dalam pendidikan kita juga ya.
Mengusung kembali ya kebinekaan yang kita miliki dan harus dijaga.
Kita lihat negara-negara lain rusak negaranya karena mereka berantem satu sama lain ya.
Kita tidak mau menjadi negara yang seperti itu kan ya.
Ini Pak Lenis masih ada satu segmen lagi.
Kita akan teruskan perbincangan kita kali ini.
Tetaplah bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita kembali berdiskusi dengan kedua narasumber kita, Yeni Wahid, Direktur dari Wahid Institute, dan Lenis Kogoya,
Staf khusus Presiden untuk Papua.
Ini debatnya sangat menarik sekali.
Sampai Pak Lenis dan juga Mbak Yeni.
Tapi ini kalau kita lihat ya yang Papua, kita lihat di situ kan juga ada tempat tambang emas.
Dan koper yang paling besar di dunia di situ.
Ada hutannya, ada sumber daya alamnya yang luar biasa.
Ada minyaknya, ada gasnya dan lain sebagainya.
Tapi tidak dipungkiri sampai sekarang itu masalah kegagalan ya dalam membangun kesejahteraan masyarakatnya.
Dari kesehatannya, ekonominya, bahkan kalau kita lihat dari elektrifikasinya juga paling terbelakang di Indonesia.
seharusnya ini tidak ada
Apalagi dengan tanah yang seperti sekaya di Papua itu sendiri.
Pak Lenis, bagaimana Anda melihatnya ini apa? Salah urus dari pemerintah pusat ke daerah atau salah urus dari daerahnya itu sendiri?
Karena kalau kita lihat dengan otsusnya ini kan ini semua sudah ada pemerintah daerahnya, sudah ada alokasi dananya dan anggaran dan lain sebagainya.
Sebenarnya kan bukan masalah uang.
Tapi lebih ke tata kelola.
Mungkin kebersihan pemerintahannya.
Good corporate governance, korupsi bahkan.
Bagaimana Anda melihat?
Kalau saya melihat itu setelah memberikan otsus itu harus ada, seharusnya pemerintah pusat harus bentuk namanya tim pengawasan.
Jadi kita tidak cukup hanya pecahkan BPK untuk pemeriksa itu.
Tapi harus tim audit khusus misalnya.
Terus orang pemerintahan Papua itu harus bawa keluar.
Misalkan taruh kementerian di mana, dilatih, dibina, dikembalikan lagi.
Yang kedua adalah masyarakat yang tinggal di pedalaman kan tidak tahu apa-apa.
Yang bisa roda pemerintahan berjalan itu adalah pemerintah.
Dia sebagai istilahnya itu gembala.
Bukan dia melayani, tapi dia melayani.
Kan gitu. Nah, sekarang yang tugas utama pemerintah.
Pengawasan adalah Kementerian Dalam Negeri.
Bagaimana pemerintahan jalan atau di situ pelayanan misalnya bupati, SKPD.
Turun langsung di lapangan.
Baru ditegur misalnya.
Itu harus dilakukan.
Saya melihat nggak pernah dilakukan itu.
Mungkin ada Itu tergantung dari pemerintah karena mungkin menganggap masalah ini sensitif atau tidak berani.
Jadi susah sekali.
Terus kalau kita melihat birokrasi juga.
Sekarang ini kenapa 12.000 orang yang tadinya honor tapi numpuk.
Apalagi CPNS baru diterima tambah lagi.
Karena ini menumpuk.
Di Papua, di Jawa sini kan ada pabrik mencari minyak goreng, pabrik gula, atau pabrik apa saja ada.
Di Papua paling adanya Freeport.
Papua kan tanah luas.
Tapi belum ada pabrik.
Di sini persoalannya adalah saya menawarkan Kementerian Pertanian itu luar biasa.
Siapkan anggaran 200 sekian 80 miliar misalnya.
Mau kasih untuk mau tanam tebu dikasih.
Ini terus tanam lagi perkebunan sagu dikasih.
Izinnya yang sulit, Pak.
Yang dipersulitkan siapa? Orang Papua sendiri yang dipersulitkan kita di sana.
Oh, izin yang di Papuanya yang tidak keluar.
Misalnya izin lingkungan itu bayarnya 100 juta.
Masyarakat kita bukan orang pendatang.
Saya sendiri saya kasih masyarakat.
Masyarakat punya tanah 20-30 hektar.
Terus tanam untuk tebu.
Minta izin ke bupati.
Nah, ini kan berarti salah pilih orang ya.
Untuk menjabat menjadi kepala daerah itu.
Kalau misalnya ya sistem noken itu ya ditiadakan jadi one man one vote, ini apakah bisa menjadi solusi?
Karena seperti kita ketahui kan ya yang terjadi itu biasanya kan ada pencoblosannya bukan di TPS tapi di distrik.
Sehingga ya ada inilah istilahnya tidak transparan dalam pemilihan kepala daerah.
Sekarang ini untuk pemilihan itu terjadi ya di Papua.
Khususnya di kita yang di gunung itu sistem Yoken.
Memang sistem Noke ke depan harus evaluasi baik.
Jadi karena di situlah yang menjadi antara konflik masalah antara keluarga saudara.
Misalnya saya pu adik pilih si B.
Terus saya pilih si A.
Setelah si B yang sudah menang, dia jadi musuh saya.
Jadi di rumah itu nggak akur.
Ini ke depan kita utamakan di.
Di Aceh itu kan ada partai lokal.
Di Papua ini ada kursi adat.
Ini harus ada DPR kabupaten, DPR provinsi diangkat.
Karena hak politiknya dikasih.
Nanti bisa juga pemilihan bupati melalui DPR.
Mungkin arah ke situ.
Itu baru nanti konfliknya hilang.
Antara keluarga untuk iri hati, kebenciannya hilang.
Baru ke Lombok dibilang kriminal.
Kelompok bilang dia OPM.
Itu dia bisa masuk.
Bisa di PNS.
Di Aceh aja bisa orang kan bisa jadi gubernur.
Tata kelolanya juga jauh lebih transparan.
Dan SDM-nya juga mungkin harus diperbaiki.
Bukan aja tadinya dia pegang senjata bunuh-bunuh orang.
Tapi kalau dia sudah masuk.
Kan tidak mungkin.
Ini harus nasionalisme dibangun konsep pendekatan untuk pembangunan.
Yang jadi salah satunya DPR.
Mbak Yani ini mungkin ada juga menarik.
Karena di Papua ini kan banyak pendatangnya ya.
Apa kira-kira yang supaya ke depannya masyarakat adat.
Masyarakat yang asli Papuanya juga tidak termarginalisasi.
Terdiskriminasi di tanah sendiri.
Menurut saya memang kebijakan-kebijakan afirmatif itu memang harus diterapkan.
Jadi artinya kalau dalam apa namanya pegawai negeri.
Lalu jabatan-jabatan fungsional, jabatan strategis, gubernur, bupati, dan lain sebagainya.
Memang sudah diatur bahwa itu harus menjadi putra daerah yang harus mendudukinya.
Tapi kalau dalam pergerakan masyarakat memang sulit ya.
Kita lihat contohnya di Jakarta saja.
Orang Betawi pun sekarang juga sudah terpinggirkan gitu ya.
Nah, jadi dalam pergerakan masyarakat agak sulit.
Tetapi bahwa dalam dinamika pemerintahan lokal.
Termasuk di dalamnya DPRD, ada MRP dan lain sebagainya.
DPRP dan lain sebagainya itu memang tetap ada kebijakan afirmatif.
Nah, tapi gini, Mbak Desi, ini juga ada kesenjangan ini.
Kesenjangan persepsi ya mengenai dana yang ada nih.
Dana-dana yang berputar nih di antara Indonesia dengan Papua.
Jadi banyak orang yang mengatakan dengan cukup lantang bahwa Indonesia itu hanya menghisap kekayaan alam Papua.
Tapi kenyataannya kalau kita mengutip data yang diberikan oleh Pak Wakil Presiden Pak Jusuf Kalla, ya.
Beliau mengatakan bahwa dana yang ditransfer dari daerah ke pusat.
Freeport, Bintuni dan lain sebagainya, termasuk agriculture dan lain sebagainya ya.
Itu sekitar 28 triliun.
Nah, namun dana yang ditransfer dari pusat ke Papua.
Bisa lewat macam-macam mekanisme transfer.
Itu lebih hampir sekitar 100 triliun.
Jadi artinya dalam hal ini sudah ada goodwill.
Nah, itu problemnya adalah ke mana itu.
Yang Dan pertama apakah tata kelolanya, ya, tata kelolanya.
Apakah ini ada pemerataan secara ekonomi?
Nah, ini mungkin yang ke depannya kuncinya kan di situ ya, Pak Lenis ya.
Harus mendidik masyarakat untuk mengerti haknya pertama.
Pertanggungjawaban itu di mana? Dituntutnya kepada siapa?
Jangan semua dilimpahkan.
Ya, harusnya kan kepada wakil mereka, kepada kepala daerah mereka.
Ya mau tidak mau ya harus dikelola dengan baik.
Cari orang-orang yang memang peduli lah.
Ya, yang kedua kemudian kita juga harus memotong rantai-rantai.
Dalam tanda kutip, mohon maaf kalau saya memakai kata yang cukup kuat.
Persengkongkolan antara oknum-oknum di Jakarta.
Yang menginginkan apa namanya.
Berbisnis dengan cara yang tidak baik.
Dengan beberapa kelompok di Papua saja gitu.
Itu kan juga ada itu.
Dan kemudian memakai apa namanya tindakan-tindakan yang berlebihan.
Mengamankan sebuah daerah untuk kepentingan bisnisnya.
Ini juga harus dihentikan.
Hal semacam ini.
Di sana juga harus perhatikan misalnya aspek amdalnya harus dipenuhi.
Jangan asal bangun saja.
Jadi memang tata kelola pemerintahan yang lebih baik.
Itu memang harus ada di Papua.
Berlaku untuk semua.
Dan masyarakat adat, masyarakat ya komunitas di sana juga harus diperhatikan.
Apalagi ini masalah tanah ya, tanah adat itu.
Ada dua persoalan di Papua.
Saya katakan diskriminasi antara kami di Papua.
Jadi ada yang kelompok yang sungguh-sungguh membangun Papua.
Konsep dengan hati.
Yang betul-betul dia sebagai anak bangsa.
Juga ada yang ke Lombok untuk dimainkan di Papua.
Kelompok itu katakan saya ini anak merah putih.
Terus yang satu ada mereka saya sama juga anak merah putih.
Tapi dia mainkan seperti ah ini kamu jangan dipakai ini.
Anak ini akan terjadi begini begini.
Jadi ini ada permainan lapor masuk.
Jadi kita ini ngadu domba terjadi.
Jadi oh dia anak merah putih nanti dia yang jadi ini.
Nanti Papua Merdekanya tidak bisa akan eksis lagi.
Kalau dia naik lagi.
Nanti Papua ini akan menjadi sejahtera.
Jadi ini antara kita ini ada permainan yang akan terjadi di Papua.
Terus yang kedua, masalah tanah.
Yampatan Olteka namanya.
Itu presiden bangun.
Ini tinggal mau resmikan sebentar lagi.
Namun ada yang orang asing.
Di sana tanah sepanjang itu dia sudah beli.
Sedangkan kalau kita melihat.
Di situ belum pelepasan mungkin.
Terus di sepanjang itu sudah ada sertifikatnya.
Setelah sudah dibangun baru komplain.
Terus bayar begini komplain.
Jadi masyarakat mau.
Pak Presiden mau resmikan, masalah ada terus.
Masyarakat ini naik ke pengadilan, dia kalah.
Naik lagi MK, kalah lagi.
Jadi masyarakat mau bicara apa?
Tapi pembangunan infrastruktur yang selama ini dilakukan.
Khususnya di pemerintahan Jokowi ini.
Atau memperbaiki situasi di sana.
Menurut Pak Lenis.
Atau kalau ini merupakan hanya.
Sementara esensinya masih belum terjaga.
Kita contoh bicara pegunungan saja.
Kalau gunung itu.
Semuanya kan jalurnya pesawat.
Tapi isolasi dibuka.
Kan bertahun-tahun sejak.
Papua masuk ke NKRI.
Itu udah ada.
Udah rencana program.
Sampai periode ke-6 kan belum pernah tembus.
Tapi setelah itu Jokowi.
Karena saya selalu rapat.
Saya memaksakan terus. Saya.
Terus saya ke lapangan lagi.
Sampai akhirnya tembus.
Atau BPM harga di Jawa.
Itu harus samakan di Papua.

Nanti Wamena baru dia.
Spark lagi ke sana.
Jadi kalau itu terjadi.
Maka Papua itu.
Sila kelima itu bisa dijawab.
Dan memang data Bappenas.
memang menunjukkan bahwa
Pertumbuhan ekonomi di Papua.
Paling tinggi dibandingkan dengan data.
Dari provinsi lain di Indonesia.
Mungkin terakhir Mbak Yeni.
Optimis bahwa masalah Papua ini.
Bisa akan segera selesaikan.
Kalau masa segera.
Ya, paling tidak dalam pemerintahan.
Saat inilah.
Artinya saya melihat.
Memang ada keinginan dari pemerintah ini.
Untuk menyelesaikan masalah Papua.
Itu penting ya.
Jadi niatnya dulu.
Nah, kemudian bahwa langkah-langkahnya.
Tentu kita masih meraba-raba terus.
Kita terus bereksperimen.
Bagaimana mencari formula yang paling pas.
Tapi yang paling penting adalah.
Bahwa kita ingin melibatkan masyarakat Papua sendiri.
Dalam dialog yang tulus itu.
Itu kuncinya di situ.
Iya, dialog itu.
Pak Lenis mungkin dari Anda.
Optimis bisa semua.
Diselesaikan happy.
Tidak akan terulang ulang kembali?
Kalau saya pesan sih gini.
Khusus di Papua.
Saya kasih tahu masyarakat Papua.
Tidak ada yang bilang istilah tidak bisa.
Pertama harus kita percaya diri.
Dan harus berdoa kepada Tuhan.
Itu orang Papua.
Perkembangan yang dulu zaman saya.
Sekarang ini anak-anak kita.
Pendidikan langkahnya luar biasa.
Berarti 5-10 tahun ke depan.
Akan perubahan total akan terjadi.
Kalau presiden sekarang sudah Pak Jokowi.
Kan suaranya kan di Papua.
Pak Jokowi prioritasnya di Papua.
Melihat pandangan Papua.
Jangan melihat masalah.
Masalah semua orang Papua jadinya.
Jangan lihat itu dulu.
Tapi melihat di Papua itu.
Melihat bahwa kita bagian dari.
Atau membina konsep apa pun.
Jangan mengadu domba kami.
Ya karena begini.
Yang dari Jakarta juga datang juga.
Siapa pun di sana ada.
Ini permainan terjadi di Papua.
Jadi ini jangan kami.
jangan kami jadikan
Akhirnya jadi kami berkelahi.
Bagaimana budaya kami.
Yang penting dihajarin kami.
Jangan sampai kita jadi adu domba di Papua.
Iya, tidak ada lagi kalau bisa yang namanya.
Rasisme dan lain sebagainya.
Terhadap masalah ini.
Terima kasih banyak.
Insight-nya dan juga Mbak Yeni ya.
Bersama kami.
Tampaknya kalau kita bicara ini.
Juga harus menanyakan ya.
Kepada anak muda dari Papua.
Untuk masa depannya.
Bagaimana hidup di Papua.
Dan tentu saja bagian dari NKRI ini.
Tetaplah bersama kami.
Insight akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Berbicara mengenai mendengar suara masyarakat Papua.
Jika kita belum mendengar suara dari kaum milenialnya.
Maka dari itu.
Sudah bergabung bersama saya di studio.
Seorang musisi terkenal ya.
Yang ternyata juga memiliki suara yang merdu.
Albert, apa kabar?
Sedang bikin apa sekarang?
Ada katanya menciptakan sebuah lagu yang.
Bercerita tentang keindahan alam.
Keindahan alam Papua atau keindahan alam secara keseluruhan?
Albert, kita ingin mendengarkan ya.
Albert ini orang Papua.
Tapi lahirnya di Jakarta.
Orang Indonesia sejati.
Ini kita berbicara mengenai ya kira-kira.
Apa sih yang diinginkan oleh
Khususnya anak anak muda.
Milenial berbakat seperti Albert ini.
Untuk memajukan Papua.
Dan bagaimana harapan harapan ke depannya.
Yang ingin diwujudkan lah dalam membangun daerah Papua?
Kalau misalnya aku boleh pakai kacamata aku sekarang.
Karena aku di musik.
Jadi ini bicara tentang seni.
Di mana potensi seni di dalam masyarakat Papua sendiri.
Punya potensi yang sangat besar.
Dan sebenarnya memang sudah ada ini kok.
Maksudnya sudah banyak sekali dieksplor.
Dan sudah banyak sekali expose seni dan budaya di Papua.
Tapi buat saya.
Sangat kita perlu adanya regenerasi sih gitu.
Adanya regenerasi dari generasi yang lebih senior mungkin.
Nanti ke bawah lagi khusus kita sebagai yang generasinya di bawah.
Kayak saya dan teman-teman yang lain.
Tidak sabar ingin Yang ingin terus berkarya gitu.
Apa kira-kira selama ini yang menghambat?
Atau yang masih perlu diperbaiki dalam menjalankan regenerasi ini?
Sebenarnya mungkin karena kita masih parsial sih.
Masih terbagi-bagi gitu.
Jadi kita perlu kayak ada satu.
Bisa dibilang kayak unionnya lah.
Untuk bisa mencakup kita sama-sama nih bareng-bareng gitu.
Salah satu kita yang musisi Papua yang di Jakarta udah sempat ketemu.
Dan bicara juga soal ini juga.
Bahwa kita perlu buat support satu sama lain.
Lebih solid lagi ya.
Ya justru ketika kita berkarya.
Itu fasilitas kita untuk saling mensupport satu sama lain.
Bukan justru saling inilah.
Bukan justru saling lewat karya.
Menikam satu sama lain.
Tapi ini kan memang dunia kompetisinya kan cukup sengit ya.
Tapi secara keseluruhan Anda sendiri ya sebagai seorang musisi asal Papua ini.
Bagaimana? Apakah ada misalnya ya obstacle atau hambatan dalam memajukan karir Anda?
Atau justru karena di Papua ini kebanyakan ini dari segi basisnya itu memang sudah seniman.
Itu tidak ada masalah sama sekali.
Sebenarnya kalau soal berkarya sama sekali nggak ada masalah.
Maksudnya Kesempatan itu terus. Ya, bersyukur punya talenta ini.
Tapi memang betul sekali.
Maksudnya perlu adanya banyak kesempatan demi kesempatan yang diberikan buat.
Contohnya seperti apa? Kita kan memang ada pernah film ya, Denias itu kan.
Iya. Tapi
Mungkin ingin lebih banyak ya representasi Papua di layar.
Dan buat saya.
Kayak sesuatu yang konstan dan reguler seperti mungkin sanggar seni.
Dari situ kan kita bisa.
Kita bisa ya itu berputar, jadinya regenerasi gitu.
Jadi akhirnya kita bisa produce banyak sekali seniman-seniman asal Papua.
Tapi selama ini Albert sendiri tidak pernah merasakan ada diskriminasi.
Atau ya karena ini asalnya Papua dan lain sebagainya.
Karena ya kita yang baru-baru ini kan insiden tidak menyenangkan itu.
Rasisme dan lain sebagainya.
Menurut Albert ini.
Cukup mengkhawatirkan atau tidak merepresentasikan sebenarnya apa yang di hati orang Indonesia secara keseluruhan?
Ya untuk saya pribadi sih saya bersyukur saya nggak merasakan apa pun.
Maksudnya kayak singgungan atau mungkin kayak pertanyaan-pertanyaan yang menyinggung.
Buat saya, kalau saya pribadi saya nggak merasakan itu.
Dan ketika saya pergi ke beberapa hari lagi nanti saya juga akan pergi ke.
Daerah Surabaya karena saya akan manggung di sebuah jazz festival juga.
Dan kayaknya akan seru dan lebih apa ya?
Sering ke sana dan saya.
dan tidak ada masalah
ya saya gak temuin banyak
Mungkin ada perasaan apa yang dirasakan ketika insiden itu terjadi menurut Albert?
Apa yang harus diperbaiki lah istilahnya dalam pendekatan yang harus dilakukan? Buat.
Buat saya pribadi kalau sebagai.
Musisi, yang saya ingin lakukan adalah menyuarakan suara perdamaian itu sendiri gitu.
Maksudnya memaafkan dan melupakan itu sangat penting dalam hidup kita gitu.
Akan banyak sekali kok masalah yang hidup apa yang akan kita lewatin gitu.
Tapi bagaimana sikap kita dan cara kita menyikapinya aja akan sebuah masalah itu.
Apakah kita mau tetap terus konsentrasi dengan masalah atau kita mau lihat sesuatu.
Yang lebih cerah di depannya.
Musik itu bisa menyatukan sebenarnya, bisa menenangkan hati.
Membuat suasana hati jauh lebih damai dan kita juga lebih harmonis.
Tapi jalur sebagai pemusik ini, musisi ini memang sudah ke depan akan terus.
Itu yang ditekuni.
Karena memang dulu papa saya sempat memang vokalis sebuah band juga asal Papua.
Zaman era-era itu.
Terus memang sebenarnya awalnya saya.
Memulai nyanyi di gereja dan habis itu mulai masuk ke lomba nasional dan lain sebagainya.
Jadi memang dari kecil sekali memang udah passion banget untuk bernyanyi dan bermusik.
Mungkin bisa menyanyikan satu bait bagi pemirsa kita di acara ini bagaimana?
Biar nanti langit terbelah.
Luar biasa sekali.
Terima kasih Albert dan juga sukses ya album ini.
Berikutnya kita tunggu-tunggu.
Saya rasa ini lebih penting.
Daripada kita berbicara mengenai konflik pertikaian.
Kita lebih penting mengapresiasi musik, apalagi kalau dengan suara yang begitu merdu.
Sekali lagi terima kasih.
Ya, untuk menciptakan perdamaian di Papua tidak boleh hanya bersandar pada pemerintah saja.
Namun kerjasama dan inisiatif dari berbagai pihak sangatlah diperlukan.
Turut mengikut sertakan warga Papua.
Dalam berbagai bentuk kegiatan di setiap elemen masyarakat dapat menjadi salah satu cara untuk menghilangkan adanya kesalahpahaman serta kesenjangan.
Inisiatif pembangunan Istana Negara di Papua pun juga diharapkan tidak hanya menjadi tanda kalau pemerintah peduli pada Papua.
Tetapi sebagai simbol kalau Papua adalah Indonesia.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye-bye.